Wali Kota Solo yang juga putra Presiden Jokowi, Gibran Rakabuming Raka, berpeluang untuk maju di Pilpres 2024 menjadi calon wakil presiden.
Hal ini bisa dilakukan setelah Mahkamah Konstitusi mengabulkan gugatan syarat pendaftaran capres-cawapres berusia minimal 40 tahun atau berpengalaman sebagai kepala daerah baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota.
Untuk membahas terkait hal ini bergabung bersama kami Direktur Lingkar Madani Ray Rangkuti.
Selamat malam, Bang Rey.
Ya, Bang, bagaimana tanggapan Anda terkait hal ini? Tadi kalau rakyat bicara ada pro dan kontra, kalau Abang sendiri bagaimana?
Ya, putusan MK ini kan sebenarnya udah ya boleh disebut ya selesai dengan putusan MK ini gitu.
Meskipun setelah beberapa saat setelah putusan ini mulai juga beredar berbagai situasi yang menggambarkan sebelum putusan ini diambil ya.
Salah satunya misalnya ada yang menyebut.
Komposisinya sebetulnya bukan 4-5, tetapi komposisinya itu 4-3-1 atau 5-3-1 dan sebagainya gitu.
Banyaklah kemudian yang kita dengar sekarang berkembang ya, termasuk laporan-laporan yang menyebut keterkejutan Saldi Isra atau tiba-tiba ada suasana yang berubah macam-macam dan sebagainya.
Ini tentu perlu pendalaman berikutnya untuk membuktikan apakah penerimaan frasa tambahan frasa itu dilakukan.
Secara objektif atau sebaliknya ada tekanan tekanan yang kita nggak duga.
Saya kira untuk saat ini masih sulitlah untuk membuktikan itu kalaupun ada ya.
Nah, butuh waktu lah untuk bisa menjelaskan apakah berbagai ungkapan yang akhirnya ini muncul benar adanya atau tidak.
Tapi ya putusan ini dikatakan berlaku sekarang.
Di dalam putusan itu juga dinyatakan bahwa berlaku untuk Pilpres 2024 yang sekarang ini.
Dan dengan sendirinya ya secara apa namanya teknis ya mungkin bisa diperlakukan.
Meskipun tentu saja tidak mudah menurut saya untuk melakukannya.
Tidak mudah, tidak mudahnya seperti apa ini, Bang?
Terlepas dari memang KPU sendiri mengatakan masih menggunakan undang-undang PKPU yang sebelumnya di 2017.
Kemudian juga ada yang mengatakan seharusnya.
Ya, salah satunya karena KPU masih mempergunakan PKPU yang lama.
Artinya KPU harus merevisi.
PKPU yang disesuaikan dengan putusan yang sekarang dengan menambah frasa itu.
Nah, masalahnya adalah itu kan harus melalui ini lagi ya Pak, konsultasi dengan DPR.
Nah, apakah DPR-nya mau terima atau tidak?
Ya itu pertanyaan lagi.
Kalau dilihat dari suasana politik seperti sekarang.
Bisa jadi DPR nya menolak lagi tuh ketentuan itu gitu.
Menolak ketentuan yang mengatakan bahwa ada perasa ya punya pengalaman menjabat sebagai kepala daerah ataupun.
Pejabat negara lainnya yang bersifat elektif gitu.
Nah, itu bisa saja kemudian ditolak oleh DPR.
Dan potensi menolaknya tinggi.
Karena kalau saya baca dari peta politiknya.
Untuk situasi yang seperti sekarang rasanya mulai berubah ini peta politiknya.
Ya, kalau dibuat dalam angka 314 kemungkinan besar.
Ya, anggota partai politik di DPR itu bisa menolak tuh.
Yang terdiri dari Nasdem, PKB, PKS, P3, dan PDI Perjuangan.
Kalau PKPU nya nggak direvisi, ya tentu akan sulit berlaku untuk 2024 yang akan datang. Gitu.
Tapi Anda melihat apakah memang ini tidak ada unsur politik sama sekali?
Lebih kepada tadi yang saya sempat mengikuti persidangan.
Memberikan peluang lebih banyak pada generasi muda.
Karena memang secara demografi banyak sekali.
Usia muda yang sangat potensial.
Menduduki jabatan-jabatan penting struktural di pemerintah daerah.
Berikut juga di wali kota, kota, madya, dan juga hingga ke.
Gubernur. Apakah Anda melihat hal ini?
Terutama kalau kita bicara mengenai peluang.
Tapi di sisi lain ada tadi ya beberapa anekdot yang mengatakan.
Memang ini tujuannya untuk politik dinasti.
Bagaimana Anda melihat ini, Bang?
Ya itu, kalau tidak ada tensi politik susah juga saya menjelaskannya.
Nggak ada gitu.
Karena gugatan yang hampir sama, hampir serupa itu sering kali ditolak oleh Mahkamah Konstitusi kan.
Itu berpuluh kali diuji ke Mahkamah Konstitusi.
Selalu ditolak dengan nyatakan bahwa ini open legal policy.
Padahal kalau tujuannya semata-mata memberi kesempatan kepada kaum muda, bla bla.
Justru presidensial threshold itu harus dihapuskan gitu.
Nah, itu dihapuskan tuh.
Supaya tujuan kita untuk memaksimalkan peran kaum muda sebagai calon pemimpin itu.
Batasan usia 35 tahun, 40 tahun itu juga dihapuskan.
Kembalikan saja ke aturan yang mengatakan bahwa setiap orang yang sudah memiliki hak pilih.
Saat yang bersamaan dia berhak untuk dipilih gitu.
Nah, itu kan semua yang kita sebutkan itu.
Ini kan semua ini ditutup, ini dibuka, ini ditutup, nggak dibuka.
Yang paling unik itu adalah soal pertimbangan pernah menjabat ya kepala daerah ataupun pejabat tinggi negara lainnya yang bersifat elektif gitu.
Padahal kepemimpinan kan tidak harus diuji dengan cara kayak begitu gitu loh.
Pengalaman orang untuk memimpin itu kan nggak harus begitu juga gitu.
Dan sebagainya dan sebagainya.
Tentu banyak pertanyaan pertanyaan yang secara subtantif sebetulnya bisa didiskusikan.
Yang menarik bagi saya itu adalah di putusan MK, salinan putusan itu dinyatakan bahwa usia 40 tahun itu bertentangan dengan konstitusi selama tidak ya disertakan dengan kalimat apa namanya itu.
Dan atau bagi mereka yang berpengalaman pernah menduduki jabatan pejabat negara yang bersifat elektif atau pilkada gitu.
Nah, kalau mereka mengatakan 40 itu adalah sesuatu yang bertentangan dengan konstitusi, loh kenapa mereka soal 35 mereka tolak, 25 mereka tolak, 20 mereka tolak, gitu loh.
Bingung kita melihat putusan MK ini.
Di satu segi mereka mengatakan 40 itu bertentangan dengan konstitusi.
Tapi permintaan 40 itu diturunkan ke 355, mereka nggak mau gitu.
Mereka tolak juga gitu.
Nah, jadi kan kalau disebut ini murni objektif pertimbangan hukum, sulit juga bagi saya gitu.
Menjelaskannya gitu karena bisa tabrakan sini, tabrakan situ gitu loh kira-kira.
Dasar pertimbangannya ini gitu.
Bang Ray mungkin sudah mendengar.
Nama Gibran sangat santer ya untuk disandingkan dengan salah satu kandidat presiden.
Dan yang menarik adalah ini terkesan memang dipaksakan, salah satunya tadi ya.
Ada frasa dan atau kemudian juga usia kenapa 335, kenapa harus 40 yang berubah-berubah ini.
Dan apakah ini Anda melihat adanya peluang memuluskan nama Gibran untuk ikut berkontestasi di Pilpres 2024?
Ya, secara teknis prosedur segala sesuatu yang memungkinkan untuk mendorong Gibran itu sudah selesai.
Sudah didapatkan, sudah ada fasilitasnya.
Pertama, hambatan konstitusionalnya sudah dihilangkan.
Kan sekarang dibuat ketentuan pernah punya pengalaman.
Dan pengalamannya berapa tahun, nggak ada juga ukuran gitu loh.
Pokoknya pernah punya pengalaman.
Jadi kalaupun dia misalnya wali kota setahun setelah itu mangkat, itu juga udah bisa dicalonkan sebagai calon presiden, kira-kira.
Atau 2 tahun ya pernah menjabat lalu ditangkap KPK.
Nah, pemilu sesudahnya, bukan pemilu saat itu, sesudahnya itu, ia berarti bisa dicalonkan sebagai calon presiden.
Kira-kira begitu tuh.
Nah, namanya pengalaman kan, pengalamannya bukan pengalaman sukses loh itu.
Pengalaman pernah menjabat.
Jadi ukurannya bukan sukses dan sebagainya gitu.
Nah, jadi itu hambatan sudah selesai.
Dan seperti kita ketahui juga, Gibran katanya sudah berulang kali dilamar oleh Pak Prabowo sebagai calon wakil presidennya.
Tapi kalau dilihat dari aspek politiknya, boleh jadi berbeda lagi gitu.
Nah, ini sekarang apa namanya itu ya pertimbangan antara hubungan fasilitas yang bersifat legalitas itu dengan kondisi politiknya sekarang.
Sebab kalau kondisi politiknya seperti sekarang ini saya kira justru makin terjal.
Ya, hambatan yang dihadapi oleh Gibran terkait dengan kehendak Pak Prabowo untuk menjadikannya sebagai calon wakil presiden.
Pertama dari koalisi sendiri.
Apakah Golkar mau terima itu Gibran sebagai wakil presidennya saat di mana sekarang kelihatan posisi Golkar makin menguat.
Baik di koalisi maupun hubungannya dengan Pak Jokowi gitu ya.
Nah, yang kedua adalah soal itu tadi.
Apakah nanti DPR.

Atau apalah namanya perubahan PKPU dan seterusnya itu gitu ya.
Nah, yang ketiga, kalau kita ukur dari soal strategi politik.
Ini.
Kalau sampai Gibran maju, yang besar kemungkinan itu akan di backup oleh bapaknya, ayahnya.
Artinya PDI juga mungkin akan melepas status keanggotaan Gibran plus juga dengan mempasifkan status keanggotaan Pak Jokowi.
Kemungkinan membuka blok politik baru.
Dan blok politik baru itu punya potensi yang kuat untuk menandingi kekuasaannya Pak Jokowi.
Dan kalau itu terjadi, ada semacam apa namanya itu ya, hadap-hadapan antara oposisi yang kuat di satu segi dengan pemerintahan yang sekarang berkurang kekuatannya.
Dan itu menurut saya tidak membuat nyaman masa jabatan di ujung masa jabatan Presiden Jokowi ini gitu.
Saya tertarik dengan poin ketiga Anda tadi.
Di mana akan menimbulkan friksi yang cukup besar.
Mengingat tadi ya kita boleh katakan Jokowi juga diusung oleh PDIP.
Kemudian ada katakan juga bagaimana seharusnya Gibran yang masih dan Jokowi sendiri yang merupakan juga anggota PDIP dan dua-duanya juga menjadi pejabat negara gitu ya.
Lalu apakah Anda melihat ketakutan ini bisa sangat ironis karena memang kurang lebih jabatan Jokowi kurang 6 bulan lagi secara efektif.
dan ini apakah juga akan berpengaruh
apakah ini akan berpengaruh
Kepada Prabowo sendiri sebagai salah satu calon yang mungkin sebelumnya punya elektabilitas cukup baik dengan adanya keputusan ini?
Ya, jadi saya kira tentu PDI Perjuangan tidak akan bersikap pasif dan diam melihat situasi ini kan gitu.
Sekarang kalau betul-betul Gibran menerima tawaran sebagai calon wakil presiden itu, otomatis beliau keluar dan Pak Jokowi besar kemungkinan akan membackup oleh Gibran.
Apalagi yang diharapkan oleh PDI Perjuangan kan.
Nah, satu-satunya bisa dilakukan mereka itu ada istilah saya itu kemungkinan 5 langkah yang dilakukan oleh PDI Perjuangan.
Satu adalah menonaktifkan Gibran.
Kedua, mempasifkan keanggotaan Pak Jokowi.
Dan yang ketiga adalah apa namanya itu menarik anggota kabinet mereka dari kabinet Indonesia yang dipimpin oleh Pak Jokowi sekarang.
Dan yang keempat adalah membentuk blok baru politik.

nah yang sedikit agak apa namanya crucial ini adalah politik
nah yang sedikit agak apa namanya crucial ini adalah politik

Karena itu punya potensi ada blok politik baru yang dikawal oleh lima partai politik.
Yaitu yang saya sebutkan tadi ya, PDI, P3, PKS, Nasdem dan juga PKB, yang suaranya di DPR itu mencapai 314 kursi yang setara dengan 50.
56, 57% dari total anggota DPR.
Artinya kalau blok itu terjadi, posisi presiden lemah sekali berhadapan dengan DPR.
lemah sekali berhadapan dengan dpr
Jadi kemudian program program pemerintah itu akan terhambat.
Salah satunya misalnya soal pembangunan IKN.
Soal pembangunan apa namanya itu Rempang yang pernah ribut ya.
Dan banyak-banyak agenda lagi soal evaluasi hutang negara terhadap Cina.
Macam macam dan seterusnya.
Artinya tidak mudah lagi Pak Presiden untuk menggolkan keinginan mereka lolos di DPR.
Kalau blok politik ini kemudian menguat ya di DPR-nya gitu.
Baik, Bang Rey.
Terima kasih untuk perbincangannya.
Sangat memberikan insight ya terkait beberapa perspektif politik dan juga hukum. Siap.
Yang memang hanya tidak sekedar dari keputusan MK sendiri.
Terkait dengan batas usia calon presiden dan wakil presiden.
Selamat malam, Bang.
terima kasih untuk perbincangannya pada malam ini
Ya, di sinilah sebetulnya menurut saya.
Gibran perlu mempertimbangkan dengan matang ya soal tawaran ini. Apakah ia akan melakukan
Apakah sekarang ini strategis atau tidak bagi beliau.
Dan juga bagi Pak Jokowi.
Dan bagi bangsa ini secara keseluruhan.
Mudah-mudahan perbincangan ini didengarkan oleh Gibran.
Dan juga para petinggi Gerindra.
dan sejumlah pihak yang memang akan terkait pada pemilu dua ribu dua puluh empat
Terima kasih Bang untuk perbincangannya.